Sementara itu perjalanan ganda putri Indonesia Apriyani Rahayu dan Siti Fadia Silva harus terhenti di babak perempat final Indonesia Master 2022.
Mereka harus mengakui keunggulan ganda putri Thailand Jongkolphan Kititharakul dan Rawinda Prajongjai dengan skor 16-21, 21-17, dan 21-12.
Di game pertama, Apriani dan Fadia unggul dengan skor 16-12.
Kejar mengejar angka terjadi di game kedua.
Tetapi pasangan Thailand yang menduduki peringkat 8 dunia ini mampu menutup game kedua dengan skor 2-1.
Di game penentuan, pertandingan makin sengit, namun pasangan Thailand mampu menemukan ritme yang tepat di poin-poin kritis dan berhasil menutup laga dengan skor.
di game penentuan pertandingan makin sengit namun pasangan thailand yang menduduki peringkat delapan dunia ini mampu menutup laga dengan skor dua puluh satu delapan belas